Menghadapi debat perdana, calon presiden petahana Jokowi menantang untuk berbicara sesuai data.
Selain data yang valid, Jokowi juga mengharapkan agar debat memunculkan sikap optimis, bukan pesimis.
Dalam debat perdana Kamis malam mengangkat tema HAM, terorisme, dan korupsi.
Jokowi menantang untuk memberikan fakta dengan data.
Selain itu, Presiden juga mengharapkan agar setiap calon menampilkan gagasan dan sikap yang optimistis terhadap perbaikan bangsa.
sanggapannya pak rudai dan pak lentus
Kalau kita bicara ya yang penting satu pakai data. Kalau berbicara pakai data.
Yang kedua, ya jangan pesimis lah.
Kalau ada yang belum baik, ya banyak yang belum baik.
Tapi kita harus optimis, kita perbaiki, kita perbaiki, kita perbaiki.
Itu tugas kita.
Ketua Dewan Penasehat Badan Pemenangan Nasional nomor urut 2 Prabowo Sandi Zulkifli Hasan.
Mengatakan pasangan nomor urut 2 siap 100%
Timnya juga sudah menyiapkan strategi untuk menghadapi debat terkait tema hukum dan HAM.
Sebagai Ketua Dewan Penasehat, Zulhasan meminta kepada pasangan calon agar bersikap tenang dalam menghadapi debat.
Udah hari-hari, politisi kan hari-hari makanannya debat. Ya.
Nggak perlu dilatih lagi.
Hari ini kan Pak Prabowo, Pak Sandi agendanya internal, itu persiapan untuk debat juga Pak ya?
Istirahat, santai-santai, kalau bisa nyanyi-nyanyi ya, biar rileks.
Satu hari jelang debat perdana Kamis besok.
Kami akan mengajak Anda untuk melihat segala pernak-pernik persiapan termasuk membaca laku semiotik politik.
Para kandidat pemimpin negeri dalam beberapa event pemanasan ya sebelum debat beberapa hari lalu kan kita dengar ada setiap calon presiden mengungkapkan atau memaparkan visi misinya.
Visi presiden dan juga visi calon presiden katanya.
Peran dan gaya apa yang mungkin akan digunakan para kandidat untuk memenangkan debat dan meraih simpati publik?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Mas Gun Gun Herianto, analis komunikasi politik.
terima kasih mas gun gun
Gun sudah datang. Kemudian ada yang membahas, kalau tadi membahas secara akademik.
Saya nggak mau bilang ini membahas secara klinik, tapi membahas secara budaya.
Ada budayawan kita, ada Mas Agus Nur. Terima kasih, Mas Agus.
Sudah datang, sudah lama nggak ke sini, Mas Gun Gun dan Mas Agus.
Terima kasih sudah datang.
Kita pengen menghadirkan Mas Gun Gun dan juga Mas Agus di sini untuk memberikan penerawangan sebenarnya kepada masyarakat.
Kalau kita lihat kan besok ini debat yang pertama kita butuh kira-kira bayangannya seperti apa.
Bayangan pertama kita sudah dapat di 5 tahun yang lalu, 2014.
Bayangan kedua mungkin saja kita dapat dari penyampaian visi misi kemarin oleh Presiden Jokowi dan juga calon Presiden Prabowo Subianto.
Saya mau ke Mas Gun Gun dulu. Apa yang bisa kita bayangkan dari debat besok?
Apa yang mungkin menjadi highlight Anda, Mas Gun Gun, secara komunikasi?
Ada tiga hal dalam bacaan saya.

kemudian yang ketiga adalah manajemen kesan dan manajemen kesan yang terperangkat dalam debat besok
kemudian yang ketiga adalah manajemen kesan dan manajemen kesan yang terperangkat dalam debat besok
kemudian yang ketiga adalah manajemen kesan dan manajemen kesan yang terperangkat dalam debat besok
Kemudian yang ketiga itu tentu relevansinya dengan tema, karena ini kan empat topik yang sangat fundamental.
Korupsi, HAM, kemudian pemberantasan terorisme, dan penegakan hukum.
Sangat bisa memicu perdebatan di situ ya.
Sangat. Dan ini adalah momentum kali pertama itu membentuk yang disebut dengan stage of brainstorming.
Atau panggung perbincangan. Karena yang berdebat bukan hanya capres di panggung, tetapi yang berdebat itu juga tim ses dan buzzer.
Itu yang ramai ya.
Agustur bukan jadi buzzer kan? Enggak ya?
Ada bagusnya ketika fase.
Januari itu mulai.
Masuk dalam kanal atau perbincangan.
Bagian terbesarnya adalah program.
Sementara sejak 23 September. Sudah mulai Anda lihat?
Sudah mulai, Kang Gunggun.
Saya melihat ketika ada.
Prakondisi, misalnya penyampaian visi.
Presiden, oleh Jokowi.
Di beberapa stasiun TV.
Kemudian kemarin pidato kebangsaan.
Pak Prabowo itu mulai.
Dialektika itu terbangun.
Ada yang pro, ada yang kontra.
Lebih banyak sebenarnya.
Sekarang pada kategorinya.
Verbal agresif dibanding argumentatif.
Dalam pendekatan akademik, misalnya Dominic Infante.
Menohok ide kehormatan orang lain.
Kalau argumentatif itu.
Menyerang orang lain, data, fakta.
Yang verifikatif untuk membangun.
Anda katakan prakondisinya sudah dibangun sedemikian rupa.
Untuk debat kali ini.
Baik secara politik, secara konten.
Tapi kalau secara impresi gitu Mas Gun Gun.
Anda lihat pemanasan kemarin.
Penyampaian visi misi presiden.
Kemudian apa namanya?
Politik, apa namanya, pidato kebangsaan dari Prabowo Subianto.
Itu prakondisi juga nggak?
Ya, itu prakondisi yang menunjukkan juga.
Panggung gaya personalnya sendiri-sendiri.
Pak Jokowi itu kan modelnya.
Dilingkari oleh audiens.
Seperti town hall meeting gitu.
Dia kemudian berbincang.
Dan ini sebenarnya khas dari gaya personal.
Namanya equalitarian style.
jadi model equalitarian style itu adalah gaya kesetaraan

Tidak terlalu jago orasi di panggung.
Tetapi jago membangun hubungan antar pribadi.
Makanya Jokowi kekuatannya kan dari dulu belusukan.
Ketemu, kemudian ngobrol, santai.
Kemudian di situ menjadi apa namanya?
Pemicu orang membincang.
Dan muncullah citra.
Dan manajemen kesannya positif.
Kalau Pak Prabowo kemarin kan panggungnya.
Dihadiri banyak orang.
Dia menjadi pusat perhatian.
Dan proses pidatonya itu.
Itu menunjukkan dia berada di gayanya juga.
Itu Prabowo ya?
Iya, dynamic style tuh, Mas Budi, itu biasanya.
Jadi sering kali menyerang atau menohok gitu.
Dan itu menjadi apa namanya khas Pak Prabowo.
Seperti misalnya serangan Indonesia akan punah.
Indonesia akan bubar.
Menyerang ketimpangan sosial.
Dengan representasi simbolik tampang Boyolali.
Oke, itu yang kemudian menjadi prakondisi.
Yang mungkin saja akan kita bisa baca di debat pertama.
Tapi buat Agus Nur, seorang budayawan, sutradara, pemain teater, macem-macem ya.
Anda kan bisa melihat panggung depan, panggung belakang seseorang gitu.
Debat pertama itu seberapa penting untuk memberikan kesan yang baik?
Saya setuju dengan Mas Gugun tadi.
Kesan pertama, impresi personal.
Kalau dalam bahasa iklan, kesan pertama begitu menggoda, selanjutnya terserah.
Jadi penting itu pertama itu penting ya.
Kesan pertama dan saya menduga.
Dia akan menegaskan gaya masing-masing personalnya.
Tapi ada analisis menarik ya.
Misalnya dari pilpres-pilpres sebelumnya.
Ada pendulum nih.
Ada pendulum misalnya.
Dari gaya SBY kenapa ke Jokowi?
Atau dari Bu Mega ke SBY.
Bu Mega dianggap tidak artikulatif, tidak bisa berpikir runtut.
Mereka merindukan seseorang yang kayak gitu.
Antitesanya, ada antitesa.
SBY dengan gaya yang hati-hati.
Sangat berjaga, tapi tidak spontan.
Jokowi memberi antitesis itu yang spontan, yang belusukan, yang merakyat.
Yang menyentuh orang.
Tapi kelemahan Jokowi kan selama ini dianggap tidak tegas.
Antitesis dari orang yang kayaknya, sorry to say.
Klemar-klemer kan dianggap ya orang yang tegas.
Ya, itu yang citra yang dibangun Prabowo kan.
Makanya kita belakangan komunikasi Pak Jokowi terakhir ini.
Sebenarnya pernyataan-pernyataannya tegas.
Kalau bicara harus pakai data.
Itu yang kemudian ditekankan.
Iya, bahwa dia juga bisa tegas.
Saya kira di debat nanti dia akan seperti.
Sebagai apa namanya sutradara teater.
Anda kan biasa mengorganisasi dramaturgi gitu lah ya.
Penampilan pertama ini kan seberapa kunci.
Untuk menentukan tadi kata Anda.
Impresi pertama harus mampu merebut audien dengan satu gaya.
Misalnya Pak Prabowo pasti akan dengan ketegasannya.
Kalau Pak Jokowi saya kira dia akan.
Dengan isu yang personal yang sangat.
Kerakyatan dengan gayanya dia akan menyentuh itu.
Menyentuh simpati orang, pemilih.
Para calon pemilihnya.
Terutama di luar pendukungnya.
Bahwa dia juga.
Bisa tegas seperti Pak Prabowo.
Tetapi dia tidak kehilangan pesona kerakyatannya.
Oke, Anda lihat Mas Gun Gun akan ada.
Jokowi yang berbeda atau Prabowo yang berbeda?
Seperti kata Mas Agus tadi untuk menutupi.
Selama ini yang dianggap orang kurang.
Misalnya Jokowi tadi kurang tegas.
Bagi Prabowo isu-isu itu hanya jadi isu ya.
Kerakyatan jadi isu.
Kalau Pak Jokowi itu kerakyatan kayak ada di Sehari-hari gitu, sehari-hari.
Nah, apakah di debat pertama itu akan ada
Jokowi yang berbeda dan Prabowo yang berbeda?
Ditahan dulu, kami akan ulas itu.
Usai jeda berikutnya tetap bersama kami.
Dari penerawangan dukun politik saya, Agus Nur.
Apa namanya, debat pertama nanti sangat menentukan.
Jadi orang harus bisa menampilkan dirinya sendiri.
Dan juga mengurangi atau menutupi kekurangan yang selama ini dikesankan oleh orang.
Mas Gun Gun, apakah akan ada Jokowi dan Prabowo yang berbeda?
Nanti di debat mendatang.
Tapi kalau tadi kata Mas Gun Gun dan juga Mas Agus.
Prakondisinya sudah ada, salah satunya penyampaian visi misi.
Kita tengok-tengok dulu yuk visi misi kemarin itu seperti apa.
Dan apakah nanti akan terlihat Jokowi dan Prabowo yang seperti itu?
Apakah negara yang cadangan bahan bakarnya hanya bisa bertahan 20 hari?
Cadangan berasnya juga hanya bisa bertahan 3 minggu.
Saudara-saudara, apakah ini negara yang kuat?
Apa ini negara yang bisa langgeng?
Bahkan Menteri Pertahanan pemerintah yang sekarang saja.
Mengatakan kalau Indonesia terpaksa perang hari ini.
Kita hanya bisa bertahan 3 hari.
Karena peluru hanya 3 hari yang ada.
Dengan infrastruktur yang ada,
Baik jalan tol maupun jalan nasional.
Masyarakat diberi pilihan-pilihan.
Mau pengen cepat, jalan tol.
Mau pengen cepat yang lain, pakai jalan nasional, silahkan.
Jadi mungkin dulu misalnya dari produk Ibu roti tadi.
Ngirim dari Semarang ke Jakarta.
Dulu mungkin 10 jam, sekarang hanya 5 atau 6 jam sampai.
Tetapi yang paling penting adalah bagi UKM.
Oke, Mas Gun Gun, apa ini, tunggu bentar.
Ada dua pertanyaan. Yang pertama, inikah Jokowi dan Prabowo yang genuine? Yang pertama.
Yang kedua, apakah nanti akan menemukan Jokowi dan Prabowo yang berbeda dari penerawangan akademis Anda?
Dari panggung tadi itu sebenarnya merepresentasikan gaya personalnya.
Kayak Jokowi itu berada di areanya, zona nyamannya.
Prabowo juga di zona nyamannya.
Panggung itu bukan zona mereka.
Sebenarnya mereka akan mengadaptasi dramaturgi.
mereka akan mengadaptasi dramaturgi
Mereka akan punya peran namanya rhetorically sensitive.
Jadi karena gini, sensitivitas retoris itu penting dibangun karena mereka kadang-kadang dipaksa untuk keluar.
Dari zona nyamannya, misalnya yang equalitarian dan dynamic tadi.
Misalnya ya, mungkin di segmen satu pemaparan kan sifatnya linier.
Masih. Nah, segmen 2.
Dan tiga, itu kan pertanyaan.
Dari kisi-kisi 20 pertanyaan.
Segmen 4 dan 5 itu dialektik dengan kandidat lain.
Menurut saya akan ada dua tipe orasi yang cukup berbeda.
Yaitu satu namanya impromptu, spontan.
Yang kedua ekstemporer.
Apa namanya, berdasarkan outline yang sudah dibikin.
Poin-poinnya kemudian baru dikembangkan.
Menurut saya dua-duanya itu akan berada di situ.
Jadi impromptu pada saat spontan menjawab, kemudian merespon, ekstemporer.
Mereka akan kembali ke poin-poin misalnya soal isu HAM, soal isu korupsi, pemberantasan teroris.
Dan itu kan mereka outline-nya pasti sudah siapkan.
Masalahnya adalah menurut saya bukan hanya retorik.
Aspek retorika itu kan soko gurunya itu tiga hal.
Dan itu pasti mereka mainkan meskipun mereka yang dominan yang mana.
Dari tiga komponen itu, satu aspek etos.
Membangun kepercayaan dan kredibilitas.
Patos, ini tentu menyangkut sentuhan emosi.
Bagaimana misalnya Sandi pasti ke panggung menyalami misalnya Kiai Maruf. Kiai Maruf.
Seperti waktu pendaftaran waktu itu.
Mengesankan impresi dia good boy.
Dan kemudian juga menghormati orang tua, menghormati lawan dan lain-lain.
Itu aspek emosi selain juga dipesan.
Misalnya bapak ini, misalnya di Grobogan kemarin.
Mungkin akan diulang juga nanti di debat.
Sebagai bentuk sentuhan emosi.
Dan yang ketiga adalah aspek logos.
Logos ini sebenarnya terhubung dengan data, argumentasi.
Dan itu menurut saya Pak Prabowo itu akan banyak memainkan aspek ini.
Sebagai bentuk serangan karena selalu dikritik bahwa sekarang ini.
Pesimisme itu diorientasikan atau dilekatkan pada Pak Prabowo.
Karena sering kali verbal agresif dan minim data.
Kritiknya kan gitu.
Tapi semangatnya tinggi.
Makanya menurut saya itu Prabowo besok kemungkinan besar.
Akan seperti Pak Anies Baswedan mungkin di Pilkada DKI.
Banyak mengkonstruksi data yang menjadi data pembanding atau data pengkritik.
Terhadap datanya pemerintah.
Mas Agus, apa yang Anda bayangkan kalau kita bicara mengenai gaya?
Bicara, gaya persuasi tadi, apa yang Anda bayangkan besok hari?
Pertama, untuk Pak Jokowi barangkali dia harus muncul atau pertama-tama.
Memberi impresi semakin menegaskan kerakyatannya. Mungkin humor ya.
Ada satu yang membuat orang tersenyum. Pak Prabowo agak sulit itu.
Kalau pakai metode itu.
Karena Tambang Boyolali menjadi dipelintir gitu. Sandi bisa. Tambang Boyolali Itu.
Itu kan bagian dari humor Prabowo tadi.
Iya sebenarnya kan, tapi karena penyampaian, karena kan penyampaiannya tidak pas betul menjadi keliru.
Pak Jokowi pasti akan memberi impresi itu, gaya gaya itu.
Humor itu menjadi salah satu senjata. Karena begini.
Bukan soal jawaban yang apa yang mereka katakan itu jawaban.
Kalau saya soal jawaban mereka atau pertanyaan mereka pasti normatif.
Bisa soal HAM, bagaimana memberantas HAM.
Nggak usah Pak Jokowi atau Pak Prabowo, saya saja bisa menjawab normatif.
Gitu kan. Saya akan apa aspek hukum bukan, tapi respon.
Ekspresi bagaimana spontanitas mereka merespon itu.
Itu yang akan impresi kuat.
Apa yang harus ditingkatkan dan harus ditutupi dari kedua calon?
Terkait dengan gestur tadi ya, untuk memenangkan.
Kata Mas Agus, konten itu ya come on.
Pastikan isu apa isi kepala Jokowi dan Prabowo kita sudah tahu bersama.
Bisa kita debat dan kita sudah tahu.
Nyaris kalau dilihat visi misinya kan nggak berbeda jauh.
Artinya penegakan HAM dan segala macam.
Dengan empat orang ya, kita tidak hanya bicara Jokowi Prabowo.
Di situ ada Kiai Ma'ruf dan ada Sandiaga Uno, Mas.
saya tergantung kepada yang lainnya ya pak jokowi dan prabowo ya kita bisa berbicara tentang itu
Tergantung nanti wasitnya lah ya.
Wasitnya yang netral.
Misalnya apalagi dengan kisi-kisi ya yang sudah dibocorkan.
Sebenarnya kan debat ini menjadi tidak menarik.
Tapi apa yang terjadi di panggung secara spontan.
Mungkin ada pertanyaan atau cara bertanyanya yang ekspresif.
Atau mungkin jebakan gitu.
Itu yang akan menarik.
Kalau saya melihat gini, memang pembagian peran itu menjadi sangat penting.
Nah, ini penting.
Karena orang akan suka sebenarnya dengan tipe berbagi.
Kekitaan di antara pasangan calon itu tergambar dari proses interaksi personal mereka di panggung.
Apa yang Anda bayangkan dan apa fakta yang Anda lihat sebelumnya?
Dan apa yang Anda bayangkan ke depan, Mas Gun Gun?
Kalau dulu ya dengan Pak JK itu kan Pak Jokowi berbeda style.
Nah, sekarang sama-sama equalitarian.
Pak Kiai Maruf juga equalitarian.
Nah, itu menurut saya harus saling menutupi.
Dalam konteks isu isu dan berbagi manajemen waktunya.
Nah, itu harus benar-benar dikelola dengan baik.
Karena saya melihat terutama passing sebenarnya ya kan.
Itu yang harus jadi PR bagi kedua beliau-beliau ini.
Sementara kalau saya lihat di kubu Pak Prabowo dan Sandi.
Itu untuk urusan yang lebih soft.
Yang lebih menyentuh emosi.
Itu bagusnya dimainkan oleh Sandi.
Oke, misalnya seperti apa? Isu-isu seperti apa?
Seperti misalnya kalau bicara yang humor.
Atau yang ya soft.
Yang kemudian memancing orang untuk ke aspek patos.
Itu Sandi lebih mengena dibanding Pak Prabowo.
Karena bukan hanya soal pesannya.
Ya, termasuk cium tangan tadi ya.
Dan saya melihat beberapa kali perhatikan Pak Prabowo.
Yang mencoba menurunkan tensi dengan humor.
Dia terjebak pada dominan gayanya.
Dan itu memang tidak cocok seperti kata Mas Agus tadi.
Nggak bisa dipaksakan ya Mas Agus?
Kalau Kiai Maruf sendiri jadi faktor apa Mas Agus?
Tapi dijawabnya saja deh.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, sebelum kita bicara mengenai dampak debat ini kan.
Kata Mas Agus tadi punya kesan yang sangat penting.
Untuk ke depannya gitu.
Tapi sebelum kita bahas itu, Mas Gun Gun.
Pembagian peran gimana dari perspektif Anda?
Ini seperti main bola kan, striker yang bagus.
Saya dalam pengetahuan saya sebagai orang penggemar bola.
Bagi saya belum ada yang bisa mengalahkan duet.
Misalnya Ruud Gullit dengan Van Basten.
Saya nggak tahu formulasi sekarang apakah.
Kandidat itu dua berhadapan gitu.
Dua berhadapan atau kalau dulu kan.
Yang pertama yang berdana.
Mungkin justru yang akan berperan untuk sedikit.
Lebih terbuka itu Kiai Ma'ruf.
Maksudnya bagaimana? Lebih terbuka tuh?
Karena dia tadi kesan bahwa selama
Lebih di belakang Jokowi.
Tidak banyak melakukan.
Wacana-wacana publik dibanding Sandi gitu kan.
Di sinilah kesempatan untuk melakukan antitesis antitesis.
Seberapa penting Jokowi, lebih penting mana?
Jokowi membuka dan menaruh Kiai Ma'ruf.
Lebih tiga langkah ke depan.
Mungkin tidak tiga langkah. Tetap menempatkan Kiai Maruf ya ada di belakang.
Yang akan bertanya.
Yang akan bertanya saya membayangkan.
Yang lebih peran bertanya.
Agak pertanyaan yang lebih menggelitik atau mengulik itu.
Jokowi akan dikesankan sebagai seorang yang bijak.
Mungkin nggak lelucon-lelucon dan gayeng khas NU itu keluar gitu misalnya dengan.
Ya itu saya tadi bilang.
Kiai Maruf bukan tipe yang seperti itu mungkin.
Itu yang kelebihan Kiai Ma'ruf.
Mestinya sebagai kiai yang biasa dengan publik.
Bicara dengan personal yang ramah.
Akan dimanfaatkan gitu.
Dan digunakan, dimaksimalkan.
Ini Kiai Maruf ini penting juga Mas Gun Gun karena selama ini memang.
Kayaknya lebih banyak disimpan di belakang gitu.
Bahkan ketika persiapan debat saja.
Jokowi tampil sendiri dengan para ketua umum.
Apa yang coba dikesankan?
Ini saya berharap.
Kubu Prabowo Sandi tidak underestimate.
Dan juga tim sesnya.
Itu punya daya mengadaptasi.
Dalam tradisi misalnya apalagi culture pesantren NU.
Dan kemudian pada saat ada di panggung.
Itu dia rhetorically sensitifnya itu cepat.
Mengadaptasi perubahan-perubahan situasi.
Dan kita bukan belum tahu banyak.
Kiai Ma'ruf di debat.
Tetapi saya menduga.
Beliau juga piawai untuk melengkapi paketnya Pak Jokowi.
Terutama dalam konteks membangun patos.
Kiai Maruf menjadi apa ya?
Semacam anti tawar atau antidot.
Bagi serangan-serangan ke kubu Jokowi.
Dari di debat ya.
Dengan sosoknya yang sudah senior misalnya.
Secara umur, secara karisma misalnya.
Itu mungkin nggak?
Ya memang kan sedari awal.
Proses kandidasi dan akhirnya memilih Kiai Ma'ruf.
Adalah salah satunya untuk mekanisme itu.
Kan kita tidak bisa membantah itu.
Bahwa ada.
Kebutuhan Pak Jokowi dari menangkis beberapa serangan strategis.
Terutama yang dikesankan ya.
Tidak misalnya pro atau tidak sensitif.
Dengan isu-isu misalnya taruh umat Islam.
Dan itu kemudian kenapa pada akhirnya.
Selain kontestasi di internal.
Antar partai yang tidak bisa waktu itu mungkin menerima Pak Mahfud.
Itu juga ada pertimbangan itu menurut saya.
Dan kita
Dan itu harusnya dimanfaatkan.
Sebaik mungkin gitu ya.
Saya kira begitu.
Serangan atau dalam tanda petik serangan atau.
Akan lebih banyak ke Pak Jokowi daripada.
Karena gini, akan dikesankan bahwa.
Sandi Prabowo menghormati.
Kayak gitu kesan.
Tapi ada analisis semiotis dan historis yang menarik.
Tapi ini historis, Pak Jokowi selalu bilang.
Kalau bicara dengan data-data dan fakta.
Dalam sejarah pilpres kita, Mas.
Heeh.
Kok kandidat pasangan nomor satu nggak pernah menang, Mas?
Wah, ini serius apa enggak nih?
Coba baca dan kembali data.
Kandidat nomor satu sejak.
Mega, Pak SBY.
Mega Pak SBY.
Itu nomor kandidat nomor satu.
Itu nggak berani. Ini.
Ini artinya apa nih?
Saya melihatnya ya sejarah begitu.
Sejarah bisa berubah.
Saya nggak tahu.
Jadi perdebatan hari ini.
Dalam konteks semiotis dan historis itu saya.
Jadi Pak Jokowi tidak bisa membantah saya soal data ini.
saya mau tanya pertanyaan terakhir ke mas agus
Sebelum saya akan mengenai dampaknya tadi untuk Mas Gun Gun.
Terakhir, dari proses ini kan panas sekali proses politik ini.
Debatnya bahkan tadi sampai terakhir sekali.
Ditanggapi oleh Jokowi yang dengan membuat.
Keras sekali nampaknya.
Tapi dalam proses panasnya politik ini ada yang lucu nggak menurut Anda?
Kalau lucunya banyak.
Paling menyenangkan kan melihat pendukungnya ya.
Bahkan saya pernah bilang begini.
Kalau Pak Prabowo kalah.
Itu bukan karena Pak Prabowo nya.
Tapi karena pendukungnya.
Demikian juga kalau Pak Jokowi kalah.
Itu bukan karena Pak SBY.
Tapi karena pendukungnya.
Orang-orang yang di luar pemilih-pemilih ini.
Akan melihat perilaku para pendukungnya ini.
Saya sebagai orang.
Saya lebih tertarik.
Bukan Jokowi atau kanan.
Tapi saya melihat kalau katakanlah saya nggak suka.
Dengan pendukung si A gitu ya.
Itu dengan semua perilakunya itu berimpak bahwa.
Saya tidak menyukai pilihan dia. Kayak
Dan itu ya swing voter yang pemilih-pemilih itu.
Saya kira sekarang tidak mengamatin kandidatnya.
Kalau debat depan mah jawabannya dan segala macam gitu.
Buzzer lawan.
Buzzer lawan buzzer dan penonton itu melihat itu, Mas.
Mas Gun Gun, terakhir 2 menit dari Anda.
Bagaimana bicara mengenai dampak?
Kita tadi sudah bicara apa yang kita bayangkan.
Dan dampaknya seperti apa yang Anda bayangkan?
Masih ada ceruk pemilih yang harus diyakinkan.
Yang jelas di luar strong voters Jokowi.
Itu ada ceruk yang masih mungkin dipersuasi.
Yaitu kelompok undecided voters.
Dan kalau kemudian dikombinasikan.
25%. Wah, besar. Besar sekali ya. Dan
Yang galau nih, generasi galau nih. Ya.
Kalau undecided kan belum menentukan pilihan.
Tapi kalau swing voters dia mungkin pernah punya.
Preferensi pilihan ke salah seorang.
Tetapi masih bimbang apakah benar ini pilihannya.
Dan itu angka 25 itu menurut saya masih mungkin.
Memenangkan kedua pasangan calon.
Oleh karena itu menurut saya.
Meskipun salah satu paslon sekarang leading.
Itu jangan kemudian terjebak pada.
Apa semacam mental blocking kemenangan lebih dulu.
Kemudian sudah menganggap pertarungan selesai.
Ini masih kurang lebih 3 bulan.
Penetrasi ke basis pemilih masih bisa dilakukan.
Debat 5 kali itu masih bisa mengubah dua hal.
Satu persepsi karena terkait dengan ragam.
Apa yang mereka pikirkan.
Yang kedua tindakan, yaitu perilaku memilih.
Ada riset menarik.
Kalau dulu bilang begini, Mas.
Singkat saja Mas Agus.
Kita sulit menasehati dua orang.
Orang jatuh cinta dan orang gila.
Sekarang tambah satu, orang yang sudah mendukung pilpres.
Itu susah dinasihati.
Kalau yang pasti tadi dua, yang satu lagi pasti durasi kita sudah habis.
Terima kasih Mas Agus, terima kasih Mas Gun Gun.
Kita akan lihat nanti bagaimana hasilnya ke besok hari.
Apakah akan ada Jokowi dan Prabowo yang berbeda atau ya.
Kita akan lihat Jokowi dan Prabowo yang sama-sama saja.
Tapi kita selesai break ini Agus Nur akan punya ekspresi seni.
Dengan epilognya yang akan disampaikan usai jeda.
Tetap bersama kami.